Inilah cuitan CEO Bukalapak Ahmad Zaki yang menyinggung budget Research and Development Indonesia.
Masih jauh tertinggal untuk industri 4.0 dan berharap presiden baru bisa menaikkan budget tersebut.
Cuitan yang ia unggah pada 13 Februari lalu itu telah ia hapus setelah mengundang kritik dari para pendukung Presiden Joko Widodo.
Tagar uninstall Bukalapak pun bermunculan di jejaring sosial.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin, Ace Hasan, ikut menyayangkan cuitan Zaki yang terkesan melupakan upaya Jokowi yang telah memberikan perhatian pada industri digital. Untuk menyaksikan video lengkapnya,